Sana anak-anak lagi pada belajar.
Aceng gak mau ke rumah aku.
Siapa yang mau ke rumah akum?
Kalau sampai kamu berani ke sana.
Dan ganggu ibu guru Yola.
Uang jajan kamu.
Tadi teh siapa, Bu, yang datang?
Oh, itu tadi teh yang dateng katanya.
Cuy, anak buahnya Bagja.
Ngundang anak-anak ngaji ke masjid.
Ngajarin anak-anak ngaji di masjid.
Siapa yang ngajarin, Bu?
Memangnya masih ada?
Di Cidahu yang bisa ngaji selain Bagja?
Assalamualaikum, Kang Koswara.
Setelah kamu datang.
jadi gak sepi
Jadi nggak sepi.
Sekarang saya sudah menabung.
Buat biaya pernikahan.
Alhamdulillah atuh sob.
Terima kasihnya, Kang.
Telah membuat saya mempunyai keberanian.
Langkah satu langkah ke depan. Kamu jangan berterima
Saya, tapi berterima kasih sama.
Karena kamu sudah.
Melewati rasa takut itu. Kamu yang jalani.
Tapi sekarang ini saya merasa hidup saya seperti berhenti.
Memangnya Kang Koswara ada masalah apa?
Gak ada masalah.
Saya cuma sedang berpikir bagaimana kehidupan saya ke depannya, sob.
Masa saya jualan cilok terus?
Saya harus bagaimana?
Tapi saya belum ketemu jawabannya.
Biasanya saya yang selalu curhat.
Apa dunia udah terbalik ya?
Ibu.
Jangan lupa harus banyak istirahat ya, Bu.
Jangan mikir macam-macam.
Makannya juga harus banyak.
Dan jangan lupa obatnya harus dihabiskan ya, Bu.
Ya Bu Dokter, saya permisi dulu. Makasih.
Waalaikumsalam, eh Kang Kusoy.
Ayo silahkan masuk, Kang.
Tidak usah, di sini saja.
Yaudah, silakan duduk.
ibu dokter ibu
Jadi gimana, Kang? Kang Kusoy udah menemukan sesuatu belum?
Alhamdulillah sudah, Bu Dokter.
Lalu kira-kira apa yang harus kita lakukan ya, Kang, untuk membantu anak-anak di Ciraos ini?
Kedatangan Ceneneng itu banyak memberikan pemahaman dan pembelajaran buat saya, Bu Dokter.
Ternyata pendidikan anak di desa ini sudah lama tidak ada, sudah lama hilang.
Yang ada sekarang agama hanya sebagai ritual saja, bukan pemahaman.
Terus rencananya Kang Kusoy apa?
Saya akan mengadakan pengajian di musola, Bu Dokter, rutin untuk anak-anak.
Karena menurut saya pemahaman agama sejak dini itu penting.
Iya betul, Kang. Kapan bisa dimulai, Kang?
Insya Allah secepatnya, Bu Dokter. Saya akan bicara dulu sama Pak Ustadz Kemet.
Kalau kita baik sama orang, kalau kita peduli sama orang, orang juga akan baik sama kita.
Kalau orang senang sama kita, pikiran kita juga jadi seneng, Pak.
Kalau pikiran kita senang, kita jadi bahagia.
Orang yang cantik itu adalah orang yang bahagia.
Percuma kita rapat kan? Kalau syaratnya saja sudah ditentukan sama Pak Ustadz.
Kan lebih baik beliau sudah saja kita tunjuk langsung sebagai ketua RW.
Iya, mendingan begitu aja Kang Akum.
Kita tuh jadi nggak usah capek-capek.
Rapat, gak usah juga nitip anak ke Mas Suha, repot.
Tapi kira-kira yang lainnya setuju atau tidaknya?
Kita bicarakan aja dulu sama ketua RT yang lainnya, Kang.
Apa yang akan kita kerjakan selanjutnya, Kang?
Sawah dan lahan.

ngeri kurang apa artinya
Coba kamu tanyakan.
Pada Bagja.
Pasti dia punya rencana.
Claudia mau seperti Cik Neneng.
Dandannya kayak yang ada di majalah-majalah.
Ngomongnya juga pakai bahasa Inggris.
Masih lama ya tamat SMP?
Claudia nggak sabar pengen cepet lulus.
Udah lama nunggu ya?
Pelajaran kita hari ini.
Ibu ingin kalian menceritakan tentang cita-cita kalian.
Pikirkan baik-baik dan berikan alasannya ya.
Assalamualaikum, Bu Guru Yola.
Apa, Bu Guru?
Ah, ibu guru teh bisa aja.
Ada yang perlu saya bantu, Bu?
Ah, sok atuh dilanjut.
Kapan-kapan kita jalan ya, Bu.
Mangga, Bu.
Kamu gak boleh ke rumah Akum.
Di sana anak-anak lagi pada belajar.
Aceng nggak mau ke rumah Akum.
Siapa yang mau ke rumah akum?
Kalau sampai kamu berani ke sana dan ganggu ibu guru Yola.
Uang jajan kamu.
mas ownsruck dah keluar